Tapi Papa terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah menyelamatkan Rena.
Papa berharap kamu cepat sembuh ya, Nok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih ya sudah mau datang.
Sudah seharusnya, Pak Chandra.
Biar bagaimanapun Nino masih.
Masih menantu saya.
Dan saya ikut prihatin.
Atas kejadian yang menimpa Nino.
Ya, ya, makasih banyak.
Ibu Sarah nggak ikut, Pak Surya?
Menjenguk Nino.
Tapi sampai saat ini.
Nino belum sadar juga.
sebentar ya pak
Kalau mama sampai divonis penjara juga.
Berarti papa akan tinggal sendirian lagi.
Siapin sarapan buat papa.
Mas. Aku kepikiran aja.
saya mau cakap
buat apa nih
Nanti kita yang sering-sering hampirin papa di rumah ya.
Udah, gak sedih lagi ya.
Kita doakan yang terbaik untuk semuanya.
Semoga masalah ini cepat selesai, nggak berlarut-larut.
Saya mau ngajak kamu ke suatu tempat.
Oke, kita turun ya.
Udah ikut aja yuk.
Kita turun ya.
Kita ngapain sih ke sini?
Dulu.
Tadi pagi kan kamu sarapannya kurang.
Saya bawa ke sini supaya kamu makan lagi.
Dulu saya pernah makan di restoran ini.
Dan masakannya tuh enak.
Saya lihat menunya ya.
Sebentar ya, dibaca dulu ya.
Udah rame Kiki udah telat ini.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Donat. Udah siap.
Semuanya.
Ayo semua.

Jualan donat Sultan Pondok Pelita.
Ini donat rasanya nggak usah diragukan lagi.
Karena ini favoritnya Sultan.
Gak ada yang melipir, gak ada yang nyuci.
Gak berhasil, Ger.
Mana kita udah basah banget kayak gini.
Lo berdua ya.
Baru bahasa gini doang ini udah berisik banget.
Meskipun papa masih marah.
Dan kamu sudah berkali-kali.
Bikin papa kecewa sama kamu.
Tapi Papa terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah menyelamatkan Rena.
Lagi makasih. No, Nino, kamu bisa mendengar Papa?
Dok, ada apa-apa?
Tadi saya melihat Pak Nino bergerak tangannya.
Apa Pak Nino dengar saya, Pak?
Jika Pak Nino dengar saya, tolong gerak.
Cari bapak.
Barusan saya sudah cek kondisi Pak Nino.
Dan kondisi Pak Nino membaik.
Saturasi oksigennya naik di angka 98.
Dan detak jantungnya kembali normal.
Makasih banyak ya, Dok.
Darah yang mengalir di selang WSD-nya kembali lancar.
Ini berkah dari Allah, Ma.
Bisa selamat ya.
Makasih banyak ya, Dok.
Ibu dan Bapak, kita masih terus observasi.
Makan saja terus.
Mudah-mudahan Pak Nino sadar dan akan segera sembuh.
Ya Allah. Amin ya Allah. Amin.
Terima kasih ya, Dok.
Kalau itu saya permisi dulu.
Alhamdulillah, semoga Nino cepat pulih ya.
Amin, amin ya Allah.
Makasih, Pak Surya. Makanya.
Udah mulai.
Aki-aki.
Udah mulai gampang masuk angin.
Gak usah sok-sokan.
Kayak gitu lagi.